Kini kita beralih ke Pontianak.
Polisi memulangkan pengurus Front Pembela Islam.
Yang akan mengisi acara di Pontianak, Kalimantan Barat.
Dengan alasan keamanan.
Pemulangan ini sempat membuat massa pendukung FPI bersitegang.
Dengan aparat keamanan.
Dan Ustadz Hidayat Kuyandri Batangtaris.
Serta rombongan tiba di Bandara Internasional.
Supadio Kuburaya, Kalimantan Barat.
Sekitar pukul 8 Jumat malam.
Namun, tidak sampai satu jam menginjakkan kaki di Kalimantan Barat,
Polisi dan aparat TNI meminta rombongan.
Yang masih berada di bandara tersebut.
Untuk kembali ke Jakarta.
Karena alasan keamanan.
Rencananya perwakilan DPP FPI ini.
Akan menghadiri pelantikan pengurus FPI Kabupaten Kuburaya.
Dirangkai dengan tablik akbar di Kabupaten Mempawah.
Khawatir terjadi bentrok dengan kelompok adat.
Yang menolak kehadiran pengurus FPI.
Polisi pun meminta rombongan.
Kembali ke Jakarta.
Kejadian tersebut menyulut emosi ratusan massa pendukung FPI.
Massa sempat merangsek masuk hingga depan pintu ruang kedatangan bandara.
Dan terlibat saling dorong dengan aparat keamanan.
Mungkin dari beberapa rekan-rekan dari FPI.
Atau pendukung FPI kecewa.
Tapi sebagaimana tadi saya sampaikan juga bahwa.
Tindakan yang dilakukan oleh aparat.
Baik kepolisian maupun TNI.
Dalam rangka untuk mengantisipasi.
Untuk mencegah timbulnya bentrokan.
Bahkan mungkin sampai timbul korban.
Kami tidak menginginkan itu.
Meski kondisi sudah kembali normal,
Aparat kepolisian dan TNI.
Masih melakukan penjagaan dan berpatroli.
Di sejumlah titik.
Yang sebelumnya menjadi tempat berkumpulnya.
Massa dari kedua kubu.
Yan Andria, Pontianak.